Kelompok warga yang mengaku berasal dari 40 distrik di Kabupaten Jayawijaya.
Menggelar unjuk rasa di depan kantor KPU setempat.
KPU Jayawijaya Papua Pegunungan memprotes kinerja KPU yang dianggap curang pada pemilu 2024. Mereka memprotes hasil rekapitulasi yang diplenokan KPU Jayawijaya tidak sesuai dengan hasil yang ada di lapangan.
Massa menuntut KPU kerja secara netral dan tidak memihak untuk kepentingan salah satu caleg.